Pemerintah terus mengejar target investasi 2021 sebesar Rp900 triliun.
Peran serta perusahaan swasta untuk berinvestasi disambut baik.
Untuk mengejar target pertumbuhan 5 hingga 6% di kuartal keempat 2020.
Salah satu perusahaan swasta yang bergerak dalam industri pengolahan tembakau berinvestasi.
Mengembangkan produk untuk memasok pasar ekspor di kawasan Asia Pasifik.
So I'm very happy to announce that investment of $166.1 million.
We are looking forward to open the factory by end of 2026.
2022, and we are looking forward to make Indonesia proud.
By exporting the product that's going to be produced here in Indonesia, in Karawang.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan.
Industri pengolahan tembakau berperan penting dalam menggerakkan ekonomi nasional.
Kontribusinya terhadap pertumbuhan perekonomian Indonesia lebih tinggi.
dari industri pengolahan tembakau
Berbagai sektor lain.
Dan tentu kita melihat di khusus industri tembakau kontribusi di tahun 2000.
Ini sebesar 10,11% dan penerimaan cukai ini sebesar 205,68 triliun.
Nah, pendapatan cukai ini lebih tinggi dari berbagai sektor lain termasuk sektor ekstraktif.
Dan.
Proporsi terbesar adalah di cukai yang 170,24 triliun dan ini meningkat.
Sementara, Menteri Investasi Bahlil Lahadalia mengatakan model investasi ini.
Mampu menyerap banyak tenaga kerja.
Ada yang unik nih investasi ini dengan investasi yang lain.
Kalau investasi ini padat tenaga kerja.
Dan dari hulu itu mempergunakan UMKM.
Proses tembakonya, proses produksinya, itu UMKM sudah terlibat.
Ini juga mempergunakan UMKM.
Jadi multiplier efeknya sebenarnya adalah pajaknya karena kita juga dapat karena dia ekspor.

Perluasan investasi perusahaan pengolah tembakau pada produk ekspor bisa menandakan kepercayaan iklim.
Investasi sektor swasta terhadap Indonesia kian kuat.
Namun, di sisi lain, tidak dapat dipungkiri bahwa konsumsi produk tembakau juga menyebabkan kerugian.
Konsumsi rokok menyebabkan kerugian ekonomi khususnya pada sistem kesehatan dan keluarga senilai Rp27,7 triliun.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Karawang,